Jembatan yang menghubungkan jalur nasional Pantura, Tuban, dan Lamongan Selasa siang ambruk.
Akibat kejadian ini, 3 buah truk dan 1 unit sepeda motor yang tengah melintas jatuh ke dalam sungai.
Satu orang tewas dan empat lainnya luka-luka.
Hingga Selasa sore, kendaraan yang jatuh belum bisa dievakuasi.
Jembatan Babat Widang di Desa Widang yang menghubungkan jalur nasional Pantura Tuban Lamongan ini.
Ambruk dan patah menjadi dua bagian.
Dalam kejadian ini, dua truk tronton, satu dump truck dan satu unit motor yang tengah melintas.
Ikut terjun ke dalam Sungai Bengawan Solo.
Akibatnya, seorang sopir truk tronton bernama Mukhlisin warga Benjeng Gresik tewas.
Karena terjebak saat kendaraannya tenggelam.
Sementara 4 korban lainnya mengalami luka-luka.
Sulitnya medan dan ukuran kendaraan yang terlampau besar membuat proses evakuasi gagal.
Upaya petugas mendatangkan krain untuk mengangkat bangkai kendaraan dari dalam sungai tidak menuai hasil.
Sehingga proses evakuasi akhirnya terpaksa dihentikan.
Belum diketahui secara pasti penyebab utama ambruknya jembatan.
Diduga kuat, jembatan telah rapuh sehingga tidak kuat menahan beban berat.
Kejadiannya sebenarnya tidak ada firasat ininya, karena semuanya dalam kondisi baik-baik saja untuk dilalui.
Tetapi pada pukul 11.00 tadi, kejadian ini dilaporkan bahwa ada 3 truk yang masuk di dalam sungai.
Sementara korban luka-luka tengah mendapatkan perawatan medis di Puskesmas Widang.
Akibat peristiwa ini, jalur utama Lamongan menuju Tuban macet total.
Hingga menyebabkan antrian panjang mencapai 20 km.
Untuk mengurai kemacetan.
Petugas lantas Polsek Babat Lamongan akhirnya melakukan sistem kontraflow atau pengalihan arus.